Pasca akuisisi Persebaya Surabaya oleh PT Jawa Pos menimbulkan semangat baru bagi punggawa tim Bajul Ijo.
Mereka berharap gajinya yang tertunggak lama segera dilunasi.
Sementara untuk mematangkan kerangka tim, Persebaya mencoret dua pemain dan mendatangkan satu lagi pemain baru yang pernah menimba ilmu sepak bola di Paraguay.
Usai akuisisi Persebaya Surabaya oleh PT Jawa Pos Sportainment, pemain yang selama ini tertunggak gajinya kembali mempunyai harapan.
Pemain yang masih bertahan di Persebaya Surabaya seperti Mat Halil dan Randy Irawan berharap tunggakan gaji yang rata-rata berjumlah 100 juta rupiah lebih itu segera terlunasi.
Pasalnya mereka selama ini sudah berkorban setia dengan Persebaya.
Sebenarnya sih 8 bulan setengah di kontrak, tapi kan berhubung dulu kan diberhentikan oleh.
kita tidak mengerti
saya tidak mengerti karena lima bulan setengah
Katanya pengurus yang lama sih begitu.
Ya, alhamdulillah Mas, syukur alhamdulillah.
Semoga cepat terrealisasi.
Dapat anu, Mas.
Sementara Presiden Klub Persebaya Surabaya Azrul Ananda berjanji akan secepatnya melunasi gaji pemain.
Tunggakan hutang gaji sebesar 7 miliar rupiah yang dimiliki Persebaya sudah diperhitungkan oleh manajemen.
Hutang Persebaya itu kan sebenarnya mayoritas hampir semuanya adalah untuk pemain.
Jadi itu menurut saya adalah sesuatu yang memang kewajiban.
Itu adalah menurut kami tidak ada istilah untung dan rugi.
Kalau udah ngomong olahraga nggak ada untung dan rugi.
Persebaya saat ini tengah fokus mempersiapkan tim guna menghadapi kompetisi Liga 2.
Kamis pagi tim Bajul Ijo kembali menyeleksi satu orang pemain asal Persiraja Banda Aceh.
Yang berposisi sebagai bek tengah.
Sebelumnya Persebaya telah mencoret dua pemain seleksi karena dinilai memiliki kualitas di bawah standar.